Mengira mimpi jadi istri dokter menjadi kenyataan, malah berujung petaka.
Inilah nasib yang dialami Mawar, wanita asal Kebon Bohok, Kenali Asam, Kota Jambi.
Berawal dari pertemuan di salah satu aplikasi jodoh,
Ia menikah siri dengan Ahnaf Arafif yang mengaku dokter bedah syaraf lulusan New York.
Namun semua ternyata palsu. Dokter lulusan luar negeri hanyalah bualan.
Yang lebih parah, ternyata suaminya ini adalah perempuan tulen.
Mirisnya lagi, semua kebohongan itu terbongkar setelah mahligai rumah tangga itu terbina selama 10 bulan.
Mawar mengaku tak pernah menaruh curiga pada sang suami.
Meski selama itu pula ia belum pernah melihat langsung alat kelamin suaminya itu.
Sang suami juga mengaku memiliki kelainan hormon.
Sehingga terjadi benjolan di bagian dada yang sebenarnya adalah payudara.
Kecurigaan itu justru muncul dari ibu kandung Mawar.
Setelah 5 bulan menikah siri, keluarga menuntut pernikahan resmi.
Namun sang suami malah membawa korban kabur ke Lahat, Sumatera Selatan.
Dan membawa uang Rp67 juta.
Saya dan dia juga kan istilahnya sudah 5 bulan, sebelum 5 bulan pun saya sudah.
Satu bulan pun saya sudah curiga.
Ya memang bentuknya kayak laki-laki sih.
Karena dia pun bisa dibilang pelecehan agama ya juga.
Karena juga dia sering di musola Baitul Muttaqin, musola sebelah.
Oh, ke City Iya.
Imam juga, pernah jadi imam juga.
Jumatan di Masjid Al Mukarramah juga.
Jumatan orang pun tahu, sekampung orang tahu kalau dia Jumatan.
Dak, dak nampak perempuan itu.
Termasuk suara atau.
Saya pun tahunya dia lanang, memang tidak ada curiga saya perempuan, dia tidak perempuan gitu.
Nah, dokumen-dokumen sendiri, Pak?
Kalau dokumen pernah saya tanya.
Jadi mana KTP saya bilang.
Kalau KTP Pak RT dengan KK itu saya sudah rubah.
Sekarang lagi dalam kepengurusan di Dukcapil.
Waktu itu emang saya juga dak bisa ngadiri karena lagi saya sakit kan.
Tapi memang proses nikah siri itu ada.
Ada nih kasirnya ada.
Hasilnya.
Saat ini kasusnya sudah masuk dalam persidangan di Pengadilan Negeri Jambi.
Ia terjerat kasus penipuan gelar perguruan tinggi dan Mawar menjadi saksi dalam kasus ini.
Di pengadilan terungkap sang suami gadungan itu bernama asli Erayani, perantau asal Lahat, Sumatera Selatan.
Sementara karena malu, korban mengalami trauma berat, bahkan jatuh sakit.
Dan hingga kini berada di bawah pengawasan psikiater.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.